Kondisi kesehatan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi yang dirawat di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta kian membaik.
Hal ini disampaikan tenaga ahli kantor staf kepresidenan Ali Mokhtar Ngabalin yang melakukan tes kesehatan terkait COVID-19 di RSPAD pada Rabu pagi.
Lab, ronsen untuk memastikan COVID-19 apa tidak.
Berapa lama tuh, dari jam berapa tadi baru?
Saya lebih kurang 15 menit.
Kemudian dari ronsen sekitar 10 menit.
Bagus dan mohon doa dukungan.
Insya Allah kita orang sehat.
Tetapi kan setiap saat kita juga ditugaskan ke beberapa rumah sakit ya.
Termasuk kemarin mereka-mereka.
Yang baru datang sehingga ya mau dan tidak mau harus tetap periksa untuk memastikan.